Sembilan wanita asal Rembang, Jawa Tengah Selasa kemarin mengecor kaki di depan Istana Merdeka, Jakarta.
Aksi pasung semen ini merupakan bentuk penolakan terhadap rencana pembangunan pabrik semen di wilayah mereka.
Aksi akan berlanjut sampai mereka bisa bertemu dengan Presiden Joko Widodo.